Keelokan Banyuwangi bisa dinikmati sejak dini hari.
Hingga aktivitas penambang belerang yang bak manusia super.
Menikmati kehangatan mentari.
Berbaur dengan kesejukan Gunung Ijen pun pantang dilewati.
Pantai Bangsring menjadi wilayah bagi penikmat olahraga air di Banyuwangi.
Hutan di Jawatan membuat kita seakan berada di negeri Lord of the Ring yang memesona.
Kerajinan khasnya pun menjadi buah tangan sekaligus benda koleksi yang harus dimiliki.
Desiran ombak serta halusnya pasir pantai Pulau Merah menjadi bagian pengalaman indah mengunjungi Banyuwangi.